Bicara dengan Pak Muhadi.
Saya Putra, Pak. Dan ini teman-teman saya.
Kita dari tim TGS takut nggak sih?
Apa?
Apa kalau kedatangan kami nggak berkenan sama Bapak nih?
Karena kami ke sini mau cari informasi, Pak.
Soal almarhumah istri Bapak, Bu Rukmini.
Saya tidak mau bicarakan istri saya lagi.
Aduh, punten, punten.
Punten, ampun, jangan ganggu saya.
Perasaan gayung plastik yang pertama saya pegang teh kenapa jadi berubah?
Kenapa pindah ke situ sih?
Kan tadi teh di sana, kenapa aku pindah di sini?
Ampun, ampun, ampun, ampun.
Kenapa sih, Gis?
Itu ter itu gayung batuk teh.
Gak ada, gak ada apa-apa.
Itu jelas-jelas di situ tuh gayung tuh awalnya.

Terus waktu saya mau bersihin ada di kamar mandi.
Udah di kamar mandi, tiba-tiba di luar.
Kemudian warga yang nyata hilang lagi, langsung pindah ke situ, Ter.
Gak ada apa-apa.
Itu, Ter, kayaknya dia tuh emang niat gangguin saya, Ter, tuh.
Gak ada, Gis.
Ini kayaknya karena lo saking takutnya jadi lo tuh berhalusinasi.
Enggak, Ter, itu ada, Ter.
Saya tahu itu teh.
Pasti dia, teh tolongin teh.
Put, Put, Put, bangun Put. Put.
Put, Put, Put, bangun, Put.
put put bangun put
Aduh.
Aduh, Gis, apaan sih, Gis?
Itu gayung batok pun.
Apa sih, Gis?
Tadi ada gayung batok, Put.
Ketok-ketok di situ sama terbang di situ, Put.
Ngigo kali lu.
Ayo meureun ya.
Udah tidur lagi lah.
Maaf ya.
tidur lagi ya
Salah lihat bener ya.
Harusnya Kang, siapa yang menemukan gayungnya nenek gayung?
Segera dibungkus dengan kain hitam.
Habis itu ditaruh di atas kuburan nenek gayung.
Ya, kalau dibiarkan ya Kang ya.
Siapa yang menemukannya?
Itu bakal diteror sama nenek gayung.
Aduh, tau gitu mah.
Kenapa baru ngomong sekarang sih, Kang?
Saya kagak kepikiran soal itu.
Kang, selain Algis nih yang pernah ngerasain kayak gini,
Ada sih, Kang.
Ya, tapi begitulah, Kang.
Caranya Rukmini bikin kita semua nggak tenang.
Duh, tapi Kang,
Solusinya buat teman saya gimana, Kang?
Biasanya sih Kang ya.
Warga di sini kalau kena teror seperti itu ya.
Mereka itu selalu bikin sesajen.
Habis itu sesajennya itu ditaruh di atas makamnya Rukmini.
Tapi kalau Akang punya solusi lain,
Silakan aja coba, Kang.
Makasih. Iya.
Suara kamu di depan.
Sekarang kita lagi nyari makamnya Rukmini.
Put, kiri, Put.
Tapi ini kayaknya bakalan susah deh guys.
Karena hutannya luas banget.
Terus juga.
Semoga cepet ketemu ya guys.
Ikutin terus TGS Channel.
Ini sih bener-bener keterlaluan, Ma.
Makamnya dikucilin kayak gini sama warga.
Ya makanya menurut gue.
Nggak mungkin kayaknya almarhumah nyuri.
Maksud kamu tuh gimana, Sur?
ini liat kan
Deh.
Kita harus cari rumah.
Keluarganya Bu Rukmini buat cari info.
Ya, kayaknya Juki juga tahu deh rumahnya di mana.
Mending kita teh ke kontrakan dulu.
Udah enak, tadi udah masakin nasi goreng, ntar habis lagi sama si Parjo.
Ya udah, gue juga udah lapar.
Yaudah, Bersihin dulu ya tapi.
Yaudah, ayo, guys, sapu-sapu ini.
Guys, ini kita udah nemuin makamnya Rukmini.
Jadi kalian jangan ke mana-mana ya, terus ikutin petualangan kita.
Bicara dengan Pak Muhadi.
Saya Putra, Pak. Dan ini teman-teman saya.
Kita dari tim TGS takut nggak sih?
Oke. Maaf.
Apa kalau kedatangan kami.
Sama bapak nih.
Karena kami ke sini mau cari informasi, Pak.
Soal almarhumah istri Bapak.
Saya tidak mau bicarakan.
Pak, pak, pak, pak, pak, tapi tunggu, Pak, tunggu, Pak.
Tadi kita dengar.
Dari warga-warga di sini katanya.
Ibu Rukmini itu meninggalnya karena.
Ya, karena terbukti mencuri perhiasan emas.
Dan uang. Berita itu benar, Pak.
Itu ndak bener.
Istri saya bukan pencuri.
Maaf Pak, kalau omongan kita ada yang menyinggung perasaan Bapak.
Saya tetap.
Istri saya mustahil melakukan itu.